Sementara itu dukungan dari beberapa kader Partai Golkar ke pasangan calon presiden Wakil Presiden Prabowo Subianto Sandiaga Uno disambut gembira oleh Partai Gerindra.
Tentu ini sangat menggembirakan dan bagi kita ini menunjukkan bahwa pasangan Pak Prabowo dan Pak Sandiaga Uno ini meskipun mungkin secara elitnya partai-partainya mendukung pasangan lain.
Tetapi grassroots dan bahkan elit-elit yang menjadi caleg pun berani mengambil resiko politik itu untuk mendukung Pak Prabowo.
Jadi kita tentu menghargai dan menghormati.